Informasi pertama di Kompas Siang, Saudara, banjir yang melanda wilayah Grobogan, Jawa Tengah hingga kini belum surut.
Sejumlah warga di Desa Menawan Grobogan bahkan terpaksa membawa keranda jenazah di tengah banjir menuju ke tempat pemakaman.
Sejumlah warga di Desa Menawan, Grobogan, Jawa Tengah nekat menerjang banjir untuk memakamkan jenazah.
Mereka membuat perahu dari batang pohon pisang untuk mengangkut keranda.
Warga terpaksa menerjang banjir agar jenazah segera dimakamkan.
Di TPU Kecamatan Klambu yang aman dari genangan.
Jenazah akhirnya dapat dimakamkan meskipun kondisi cuaca buruk.
Banjir yang belum surut juga menyebabkan aktivitas Rumah Sakit Umum Daerah R. Sujati Purwodadi terganggu.
Puluhan tenaga kesehatan dan pasien terpaksa diangkut menggunakan truk untuk bisa mencapai rumah sakit.
pemerintah kepala banjir menjaga panjangan lampung menyebutkan penyelamat dari pasien tersebut
Sedang melakukan penjemputan untuk karyawan-karyawan kami yang terjebak banjir untuk akses ke rumah sakitnya.
Saat ini kesulitan kita jemput pakai armada truk.
Alhamdulillah sampai saat ini tidak ada masalah.
Kebetulan kami bawa pasien anak ini, nanti mau periksa, dokter kami standby bisa melakukan pelayanan.
Ini mau kontrol tapi malah ini banjir ikut.
Naik truk mulai dari mana tadi? Dari Rumah Sakit Islam.